Aku ikut, tenang aja.
Yo, aku boleh ikut.
Begitu kita sampai di Bengkulu, saya akan naik bus ke Padang dan kau harus balik ke Jakarta.
Sekar, kok bisa ada di sini?
Yang jauh-jauh dari Jakarta untuk ke sini itu gue, bukannya mereka.
Kok lo malah senang ketemu Sekar sih, bukan ketemu gue?
Saya sampai lupa kalau kau yang saya tunggu.
Udahlah, ngomong dalam aja.
ga tau aku juga kaget deh

Masa aku udah jauh-jauh ke sini kamu suruh aku

Perjalanan saya masih panjang, Lin.
Habis ini saya harus ke Padang jenguk Uda Sam.
Ya udah, aku ikut ke Padang ya.
loh udah rupanya
loh udah rupanya
gak ada lagi

Perjalanan saya masih jauh, Lin.
Sakti, lo nebeng mobil gue aja yuk.
erisa selalu tau ya
Asal lo tau ya, kalau lo ngajak Sakti, harus ngajak gue juga.
Karena di mana ada Sakti, di situ ada Alina.
Nggak usah, Lin.
Lagipula kau ini kenapa sih?
Apa yang kau khawatirkan?
Kau tenang saja.
Lagi pula saya melakukan perjalanan ini untuk diri saya sendiri.
Dan juga Uda Sam.
Yang saya sudah anggap sebagai papa saya sendiri.
Terimo kasih untuk tawarannyo.
Tapi lebih baik kalau saya naik bus aja.
Biar saya nggak ganggu perjalanan kalian.
Kalian ini mau ke Bengkulu yuk?
Gak apa-apa kok, Sakti.
Lo nebeng mobil gue aja.
Lagian Padang sama Bengkulu kan deket.
Nanti kita bisa mampir situ dulu.
Lagian aku gak tega ngeliat kamu jalan-jalan sendiri ke Padang.
Sendiri, lo pikir gue
Eh, lo pulangnya sana sendiri.
Ya sudah, ya sudah, ya sudah.
Lin, lebih baik sekarang saya antar kau ke bandara saja yuk.
Biar kau balik ke Jakarta.
Ya, tapi aku kan.
Ya, mumpung kita belum terlalu jauh, Lin.
Aku benar-benar gak nyangka bisa ketemu kau di sini.
Kalian sadar gak sih?
Kita tuh kayak ditakdirin buat pergi bareng-bareng.
Iya juga sih.
Dari dulu saya ingin sekali ke Pulau Sumatera.
Ini baru kali ini saya bisa menginjak kaki di sini.
Pula, saya sudah pergi keliling Indonesia.
Tapi hanya Pulau Sumatera ini yang belum saya kunjungi.
Sakti, kamu hebat banget udah pernah keliling Indonesia.
Tapi dari dulu papa saya tidak pernah mengizinkan saya pergi ke Pulau Sumatera.
Tuh kan bener, berarti kita tuh emang ditakdirin.
Sakti, kamu mendingan ikut kita aja ke Bengkulu.
Nanti pas di Bengkulu kita drop kamu di terminal.
Kamu naik bus deh ke Padang. Gimana?
Kay, gue tuh udah nawarin dia dari tadi.
Cuman si bebek tengilnya satu nih yang ngintilin dari tadi.
Ya apaan sih, kan emang bener.
Kalau ada Sakti ada gue dong.
Kita tuh gak bisa terpisahkan, lo aja ribet.
Sebenarnya tawaran kalian ini menarik juga.
Tadi saya tanya ke orang losmen, katanya bus ke Padang hanya ada besok pagi.
Yaudah, kalau gitu lo ikut bareng-bareng kita aja.
Yang nyetir juga kece loh.
Iya kan, Putra Alam?
Ya sudah, saya ikut kalian.
Iya, aku ikut, tenang aja.
Yo, aku boleh ikut.
Begitu kita sampai di Bengkulu, saya akan naik bus ke Padang.
Dan kau harus balik ke Jakarta.
Aku masih menunggu kedatangan anakku.
Karena dia akan aku bawa ke Gunung Ijen untuk menyempurnakan ilmunya.
Sudah berapa lama aku tidak ketemu dengan Sakti?
Memang sudah seharusnya dia bertapa.
Aku tidak ingin Sakti sampai gagal ke Gunung Ijen.
Karena aku sudah mempersiapkan upacara ritualnya.
Jadi, menurut buku mitologi kuno yang aku baca, Lam,
Manusia harimau itu erat hubungannya sama Bukit.

7 bab yang menyebut-nyebutkan Bukit Ka'bah.
Aku tahu bukit itu di mana, Ki.
Semua orang Rejang juga tahu.
Tapi sayangnya, Kay.
Aku nggak pernah ke bukit itu, Kay.
Sepertinya memang ada bukti yang tak terbantahkan.
Kita harus ke sana, Lam.
Ini bisa menjadi petunjuk besar kita.
Untuk mencari legenda manusia harimau di Kumayan.
Kalau memang bukit itu sering disebut di buku mitologi kau, Kay.
Berarti bukit itu mengandung misteri dan rahasia yang banyak.
Kita bisa memulai petualangan kita di sana.
Berarti kita nggak terlalu buta arah.
Ini bisa jadi awal pencarian kita, Lam.
Kenapa aku ngerem mendadak?
Oke, kau ndak apa-apa?
Put, sesuatu. Tadi
Tadi kita nabrak harimau.
Wait, wait, wait.
Gimana bisa harimau nyebrang jalan raya coba?
Kalian pada mimpi ya?
Aku sama Kay bener-bener ngeliat ini harimau.
Gue kan mau ngecek mobil.
Biar saya dan Putra saja yang turun.
Kalian tunggu di mobil ya.
Dak ado apo-apo.
Tadi aku sama Kay bener-bener ngelihat ada harimau di sini.
Mobil ini berhenti juga karena harimau, Sakti.
Harimaunya nggak ada.
Oke, tadi kita bener-bener ngeliat kan, kayak ada harimau kan?
Dado harimaunya.
tidak ada harimau
Ndak ado harimau.
Risa, lihat, mobil kok baik-baik saja. Nggak ada tanda-tanda kita nabrak.
Kalau mobil gue baik-baik aja, berarti kita dikerjain hantu dong dari tadi.
Banget sih.
Masuk mobil, ayo masuk mobil.
terima kasih sakti
terima kasih sakti